Ya, pada hari Jumat 11 November, Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Ketenagakerjaan menandatangani nota kesepakatan dengan CT Corpora.
Dan penandatanganan ini diharapkan dapat membantu perluasan cakupan jaminan sosial dari 21 juta peserta menjadi 40 juta peserta dengan memanfaatkan lini bisnis CT Corpora.
Dan CNN Indonesia adalah perusahaan yang terafiliasi dengan CT Corpora.
Penandatanganan nota kesepakatan dihadiri oleh Direktur Utama BPJS Ketenagakerjaan Agus Susanto dan Khairul Tanjung selaku Presiden Komisaris CT Corpora.
Di bawah perjanjian ini, karyawan CT Corpora yang terdaftar sebagai anggota BPJS Ketenagakerjaan dapat menikmati sejumlah layanan istimewa di gerai retail CT Corpora.
Selain itu, anggota dapat menikmati layanan bebas biaya premi untuk produk asuransi dengan total tangguhan di bawah 100 juta rupiah.
Kita benar-benar bisa menciptakan suatu kesejahteraan bagi seluruh pekerja di Indonesia. Gerakan nasional.
Lingkaran ini adalah suatu inovasi sosial yang baru saja diperkenalkan oleh BPJS Ketenagakerjaan. Ini wujudnya adalah semacam donasi.